Pemerintah Kabupaten Banyuwangi, Jawa Timur kembali menggelar Festival Bambu Gintangan.
Dengan menampilkan aneka busana berbahan dasar bambu.
Festival yang sudah dua kali digelar ini bertujuan untuk memperkenalkan.
Dan mengangkat potensi Desa Gintangan ke tingkat nasional dan internasional.
Beginilah kemeriahan Karnaval Busana dalam Festival Bambu 2018.
Yang digelar oleh pemerintah Desa Gintangan, Kecamatan Blimbing Sari, Banyuwangi, Jawa Timur, Minggu sore.
Di jalan desa yang diubah menjadi panggung peraga ini,
Sebanyak 56 peserta belenggak-lenggok mengenakan pakaian yang terbuat dari bambu.
Mulai dari kostum barong, damar wulan, bunga, hingga model daun bambu.
Ini temanya itu kayak Damar Wulan gitu ya, Mas.
Butuh berapa lama pembuatan ini, Mbak?
Mingguan nggak sampai.
Nggak sampai 2 minggu.
Ini temanya kan Jajang Sebarong, tapi dibuatnya kayak seperti matahari.
Pihak pemerintah desa setempat sengaja mengangkat tema bambu.
Karena Desa Gintangan merupakan sentra kerajinan anyaman bambu.
Festival Karnaval Bambu ini diharapkan mampu mengenalkan
Dan mengangkat potensi yang dimiliki Desa Gintangan ke tingkat nasional maupun internasional.
Kades, sejak digelarnya festival kan ada peningkatan apa?
Omset dan produksi kerajinan di kita.
Dan ini adalah bagian dari tujuan dari festival.
Di samping ini untuk terus meningkatkan mengasah kemampuan para pengrajin bambu di Gintangan.
Kegiatan Festival Bambu Gintangan yang sudah digelar dua kali ini.
Merupakan salah satu festival dari rangkaian 77 event Banyuwangi Festival 2022.